Alhamdulillah, udah mulai banyak nih yang jajan di sini. Mudah-mudahan laris manis.
Gorengan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Gorengan udah kotak. Dibeli, dibeli. Ini juga mau, Bu.
Dia pasti berdoa buat mama kembali. Ya, aku gak bakal biarin Intan. Aku harus aja.
Dosa baca Al-Quran.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah memberikan hamba.
Anak yang soleha.
Hamba ini hanya manusia yang berlumur dosa.
Sudah terlalu banyak kejahatan.
Dan dosa yang hamba perbuat ya Allah.
Di akhirat kelak ya Allah.
Aduh, udah jam 3.30.
Kamu ke mana?
Aku mau jual gorengan.
Di pasar kaget di halaman masjid, Eyang.
Banyak yang jualan minuman sama makanan.
Buat buka puasa loh, Eyang.
Doain biar gorengan aku laku banyak ya.
Oh, Intan nggak perlu jualan gorengan lagi.
Tapi aku mau cari uang yang banyak.
Biar bisa ditabung, Eyang.
Soalnya aku mau beli kerudung baru buat mama.
Hadiah buat Lebaran.
Kalau yang itu.
Mudah-mudahan jualan kamu laku keras.
Kamu jualan yang rajin ya dan semangat.
Ya, Eyang, makasih ya.
Aku baru pertama kali baca Al-Quran.
Kayaknya Intan bacanya gampang banget deh.
Kenapa aku nggak bisa ya?
Doanya Intan duluin dikabulin lagi.
Pokoknya aku harus khatamin Al-Quran sebelum Intan.
Aku gak mau kehilangan mama lagi.
Aku harus khatamin Al-Quran.
Kamu lihat sendiri kan?
Kak Naila itu gak bisa dipisahin dari Intan.
Buktinya semenjak aku pulang ke sini.
Dia terus-terusan nyariin Intan.
Kamu masih mau ngelak?
Buktinya Kak Naila itu minta dibuatin baju lebaran khusus buat Intan.
Artinya dia gak bisa ngelupain Intan.
Di hati dan pikiran dia itu pasti tentang anak-anaknya, Mas.
Benarkan kata-kataku, Mas?
Pa, bantuin aku dong.
Mau dibantuin apa?
Udah gak kuat ya puasanya ya?
Ntar lagi buka, tanggung.
Enggak kok, Tiara masih kuat.
Emangnya kamu mau dibantuin apa sih, Nak? Hmm?
Tiara mau ngaji.
Tiara mau belajar ngaji.
Papa seneng banget kamu mau belajar ngaji.
Tapi kenapa tiba-tiba kamu belajar ngaji?
Puasa tahun ini Tiara mau khatam Al-Quran, Pa.
Tante juga seneng dengernya.
Tante pasti cariin guru ngaji buat kamu.
Tante mau cariin guru ngaji buat aku?
Secepatnya Tante jamin bakal ada guru ngaji buat kamu.
Tante.
Kalau aku udah belajar ngaji.
Aku pasti bisa khatam Al-Quran sebelum Intan.
Habis itu aku bakal berdoa biar mama tetap tinggal di sini.
Dan gak pernah ninggalin aku lagi.
Alhamdulillah, udah mulai banyak nih yang jajan di sini.
Mudah-mudahan laris manis gorengan aku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Goreng.
Ada kotak.
Ini juga mau, Bu.
Assalamualaikum, Bu Ayu.
Salam Bu Fitri.
Ibu, saya ada beberapa baju baru ini.
Buat anak-anak panti asuhan ibu.
Semoga bermanfaat ya, Bu.
Terima kasih.
Nanti saya bagikan ke anak anak yatim, Bu.
Untuk saya dan keluarga.
Agar dilancarkan urusan kami.
Insya Allah, Bu.
Nanti kita doakan sama anak anak yatim.
Semoga Ibu dilancarkan.
Terima kasih ya, Bu.
Nah, mumpung bulan Ramadan.
Saya mau ngasih tahu nih arti pentingnya bulan Ramadan.
Karena bulan Ramadan itu bulan yang sangat mulia.
Segala amal dan kebaikan yang kita lakukan.
Itu bakal pahalanya tuh bakal dilipat gandakan sama Allah.
Jadi banyak keberkahan yang kita dapat.
Kalau kita melakukan kebaikan.
Contohnya sedekah dan.
Kenapa begitu, Ustazah?
Karena kalau kita memberi orang lain.
Atau sedekah kepada orang lain.
Maka orang lain itu akan sangat bersyukur.
Dan mendoakan kita yang baik-baik.
Jadi semakin banyak orang yang mendoakan kita yang baik-baik,
Maka insya Allah doa kita akan segera.
Dan cepat didengar sama Allah.
Karena kita kan nggak tahu.
Mungkin salah satu dari mereka.
Ada yang dikabulin doanya sama Allah.
Aku harus lakukan banyak kebaikan buat orang-orang.
Seperti kata Ustazah Nisa.
Biar mereka doain aku.
Semakin banyak yang ngedoain.
Semakin cepat doa yang aku inginkan terkabul.
Bu, ini gorengan gratis.
Apa benar ini gorengannya gratis, Dek?
Tapi abis beli otak-otak sama gorengan saya.
Tolong doain biar mamaku kembali lagi sama aku.
Emang ibu kamu ke mana?
Mama pergi ninggalin aku.
Makanya tolong doain aku ya.
Semoga kamu bisa berkumpul lagi dengan ibu kamu.
Semoga Ade cepat ketemu sama ibu Ade.
Ya, sama-sama.
Pak, itu yang mau ngirim takjil masih ada lagi nggak, Pak?
Kalau masih ada biar sekalian.
Jadi sekarang kita fokus buat bagi-bagiin ke orang yang mau buka puasa di masjid aja.
Oh, ya udah kalau gitu, Pak.
Di luar tadi ada anak kecil yang ngebagiin gorengan gratis.
Yang bener, Bang.
Lumayan juga nih buat buka puasa.
Ya, kenapa dibagi-bagiin ya? Kenapa nggak dijual aja?
Iya, anak kecil itu minta orang yang ngambil gorengannya supaya ngedoain dia cepat ketemu sama ibunya, Pak.
Soalnya anak kecil itu nggak tinggal sama ibunya.
pak pak saya tinggal dulu sebentar pak
Sama yang ini aja.
Intan, kamu masih punya aku, Intan.
Ayah kandung kamu.
Tapi sampai kapan pun.
Udah cukup aku nyakitin ibu kamu, Naila.
Karena aku yang bikin Naila itu jadi.